Gurihnya pangsa pasar uang elektronik atau e-money di Indonesia.
Mengundang daya tarik tersendiri bagi investor financial technology fintech luar negeri.
Salah satu pemain Thailand, ikut masuk pasar dalam negeri.
Yang selama ini dikuasai oleh perbankan nasional.
Mudah, aman, dan tidak ribet menghitung uang kembali.
Itulah slogan yang selalu didengungkan para penerbit e-money.
Menurut Bank Indonesia, tercatat 20 operator penyelenggarakan layanan uang elektronik di Indonesia.
Para pemain utamanya adalah perbankan nasional.
Yang menerbitkan kartu seperti BCA Flazz, Mandiri e-Money, sampai Brizzi BRI.
Pasar Indonesia rupanya masih dipandang terbuka.
Ikut masuk dengan merek True Money.
ASEAN memandang Indonesia merupakan pasar potensial.
Karena literasi keuangan perbankan nasional masih rendah.
kami berada di asia tenggara enam negara
Indonesia is one very important country that given the
The size of the country and also the pain point of our customers here, right? So for
Our strategy is to serve the under.
Serve,แต่ mainly the underbank and later on digital.
bank di sini belum memiliki penyelenggaraan yang luas
Here do not have a wide coverage yet, especially.
In remote area and the service that we feel that it.
Can be better, can be more user friendly, and can be more.
And therefore, we decided that Indonesia is our key market.
Perusahaan Thailand ini menyatakan sudah menyebarkan 10.000 unit mesin pembaca e-money.
Atau Electronic Data Capture (EDC) dan ditargetkan menjadi 23.000 pada akhir tahun ini.
Asen juga meluncurkan layanan syariah selain e-money konvensional.
Our strategy is to set up agent network.
Throughout Southeast Asia, in Indonesia.
We already have about 12,000 agents in a short period.
Time, and we will continue building more agents.
So that every Indonesians can have access to our agent within 15 minutes.
Meski menghadapi ancaman fintech asing,
Bank Rakyat Indonesia (BRI) yang memiliki pasar hingga ke pelosok.
Tetap yakin bisa menjadi juara tahun depan.
Keyakinan ini karena memiliki infrastruktur seperti jaringan.
dan juga jaringan e money

Serta satelit milik sendiri Brisat.
Untuk produk e-money mereka, Bri Britzi.
Saat ini mereka sudah menerbitkan 5,2 juta kartu uang digital.
Kalau bicara inklusi keuangan, tentunya BRI lah ya.
Karena kita mempunyai unit kerja yang tersebar.
Sampai ke remote area, bahkan di daerah-daerah terdepan.
Yang tidak dimiliki oleh perbankan yang lain.
Nah, kita support benar yang namanya e-money ini. Kenapa?
Karena ke depan yang namanya e-money ini menjadi salah satu solusi pembayaran.
BRI sendiri masih menjadikan Jawa dan Sumatera.
Sebagai target prioritas utama pasar uang elektronik.
BRI yakin pedagang eceran kecil dan warung-warung di seluruh pelosok negeri.
Segera memiliki Brilink dan terlayani Bridzi.
dengan beroperasinya satelit BRISAT di medio 2017.